Dan salam kebajikan. Siapa kita? Intisari demokrasi yaitu kedaulatan rakyat. Karena demokrasi tanpa kedaulatan rakyat adalah untuk mencari pemimpin-pemimpin. Ya nanti ini forumnya Musra ini ditanya siapa.
Konstitusi tidak memperbolehkan.
Ya, sudah jelas itu.
Akan selalu taat.
Pada konstitusi dan kehendak.
Saya akan taat konstitusi.
Dan kehendak rakyat.